Rapid test di Kota Bekasi, Jawa Barat dimulai pagi ini.
Di mana deteksi pertama dilakukan kepada tenaga kesehatan yang akan terjun ke lapangan.
Di Kota Bekasi sendiri ada 2.000 kit yang disalurkan pemerintah pusat untuk melakukan tes COVID-19.
Rapid test kepada 165 tenaga kesehatan ini dilakukan di Stadion Patriot Candrabhaga pada Rabu pagi.
Para tenaga kesehatan ini dilakukan tes sebelum mereka terjun ke lapangan.
Melakukan rapid test COVID-19 ke masyarakat secara door to door.
Ada 2.000 kit rapid test yang disalurkan ke pemerintah Kota Bekasi.
Dengan target waktu pemeriksaan keseluruhan hingga Jumat sore.
Nantinya para petugas dengan mengenakan APD lengkap akan datang untuk melakukan rapid test.
Kepada masyarakat yang telah didata.
Nantinya akan ada penanganan lebih lanjut terkait hasil uji.
Ambil yang tes pertama adalah tim kesehatan kita.
Jadi nanti kalau dia ada diduga ODP.
Dia kita pisahkan.
Kita punya 165 tim kesehatan yang nanti akan dikirim ya ke tempat-tempat yang terduga.
Ke tempat-tempat yang terjadi interaksi.
Ke tempat-tempat yang memang sudah kita susun sedemikian rupa.
Sementara itu mendapati kerumunan tenaga medis peserta rapid test COVID-19.
Wali Kota Bekasi mengamuk kepada peserta dan sejumlah kepala dinas.
Dirinya kecewa penyelenggaraan rapid test tidak memberlakukan social distancing.
Sejumlah petugas yang berencana melakukan pemeriksaan pun terlihat baru mengenakan alat perlengkapan pelindung.
Di tengah kerumunan peserta.
jangan ikut bergerak
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan di Stadion Patriot Candrabaga, Bekasi, Jawa Barat.
Selamat siang, Reza.
Sini rapid test di Kota Bekasi sudah dilakukan sejak pagi tadi.
Bagaimana prosedur yang harus dijalani oleh mereka yang melakukan rapid test ini.
Dan sejauh ini bagaimana perkembangannya?
Ya, Aldi, untuk prosedur yang dilakukannya sendiri dalam tahap melakukan rapid test ini sendiri.
Secara teknisnya nantinya para petugas medis ini akan terjun langsung ke masyarakat secara door to door.
Jadi mereka setiap petugas ini ada 3 orang.
Setiap timnya akan ada 3 orang.
Di mana mereka akan melakukan rapid test kepada orang-orang yang sudah ditentukan oleh pihak pemerintah kota.
Dan mereka akan diambil sampel darahnya khususnya di sekitar di daerah vena.
Untuk diambil darahnya dan juga nanti darahnya itu akan diuji di kit yang dibawa.
Kitnya sendiri bentuknya seperti test pack begitu dan akan keluar hasilnya sendiri.
Dan untuk hasil negatifnya sendiri,
Akan langsung diberitahu kepada para masyarakat ataupun para warga yang dilakukan uji tes.
Sedangkan untuk yang positif nantinya para masyarakat ini sendiri akan dilakukan penanganan selanjutnya.
Oleh para petugas, misalnya dilakukan PCR ataupun melakukan uji swab.
Untuk memastikan kondisi mereka, lalu juga dilakukan penanganan yang lebih proporsional lagi.
Dan untuk berjalannya rapid test tahap awal sendiri, ini dilakukan untuk tenaga kesehatan.
Mungkin jika dapat dilihat di belakang saya.
Sendiri saat ini sedang dilakukan penyemprotan disinfektan. Ini mereka adalah para tenaga medis.
Ada 365 tenaga medis, Aldi, yang merupakan tahap awal dilakukannya rapid test di pemerintahan Kota Bekasi.
Di mana mereka inilah yang nantinya akan terjun ke masyarakat.
Dan jika Anda dapat lihat para warga ataupun para tenaga medis yang dilakukan penyemprotan disinfektan ini.
Ada dari beberapa mereka membawa APD atau alat pelindung diri.
Ini adalah alat yang nantinya akan dipakai.
Para petugas ketika mereka mendatangi masyarakat secara door to door.
Dan tadi sendiri selain melakukan rapid test kepada petugas kesehatan.
Tadi juga Dinas Kesehatan juga melakukan briefing.
Briefing kepada para petugas ini bagaimana nantinya mereka akan melakukan rapid test kepada masyarakat.
Lalu juga persuasinya bagaimana supaya tidak hanya melakukan rapid test.
Namun juga dapat menjaga.

Psikologis para warga yang dilakukan rapid test ini.
Ya, Reza, setelah melakukan rapid test tenaga kesehatan ini,
Kemudian akan turun ke masyarakat secara door to door melakukan rapid test kepada masyarakat.
Lalu bagaimana kriteria masyarakat yang akan diperbolehkan mengikuti rapid test ini?
Dan siapa saja mereka yang akan mengikuti tes ini, Reza?
Ya, Aldi, memang untuk pemerintah Kota Bekasi sendiri sudah membuat data.
Orang-orang mana saja yang dapat dilakukan rapid test.
Dan memang hanya orang-orang tertentu saja, yaitu yang diutamakan adalah tenaga kesehatan.
Karena tenaga kesehatan adalah orang pertama atau first hand yang bersentuhan.
Ataupun berada di satu lingkungan orang yang terkait dengan COVID-19.
Ataupun yang diduga terkena ataupun terinfeksi COVID-19.
Lalu yang kedua adalah mereka yang dalam status orang dalam pemantauan.
Dan juga pasien dalam pengawasan atau ODP.

Dan selain itu juga yang diutamakan adalah SKPD SKPD terkait.
Karena SKPD misalnya camat seperti lurah, mereka adalah orang yang terjun langsung ke lapangan.
Untuk melakukan sosialisasi, lalu juga melakukan pemantauan kesehatan oleh masyarakatnya.
Jadi ada 2.000 kit, Aldi, ada 2.000 kit yang diberikan.
Ataupun disalurkan dari pemerintah pusat ke pemerintah kota.
Dan 2.000 kit inilah yang akan disebarkan ataupun akan diuji kepada orang-orang yang ditentukan ini, Aldi.
Jadi ada golongan orang-orang tertentu begitu, tidak semuanya serta-merta masyarakat di Bekasi, Jawa Barat ini bisa melakukan rapid test.
Kita nanti akan tunggu bagaimana penyelenggaraan proses rapid test secara door to door kepada masyarakat nanti setelah rapid test kepada tenaga kesehatan ini.
Terima kasih untuk sementara ini.
Produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan melaporkan dari Bekasi, Jawa Barat.